Sumatera Barat punya kuliner khas yakni martabak kubang dan minuman tomat top.
Saat ini di Bekasi, Jawa Barat ada loh kafe yang menyediakan hidangan ini.
Yang membedakan martabak Kubang dengan martabak lain adalah isinya.
Selain daun bawang dan telur, martabak kubang diisi dengan potongan daging rendang.
Setelah digoreng, martabak kubang disajikan dengan kuah spesial.
Makanannya sudah, sekarang kita buat minumannya ya, yakni tomatop.
Bahannya ada tiga macam, yakni tomat, susu kental manis, dan telur bebek.
Tomat dimasukkan ke dalam air panas bersama telur hingga setengah matang.
Tuang susu kental manis ke dalam gelas, tambahkan telur setengah matang.
Serta tomat yang sudah dikupas dan dipotong kecil kecil.
Aku pesen tomatop. Tomatop nih dari tomat, terus pakai susu sama telur bebek.
Katanya sih bisa nambah stamina gitu. Rasanya seger banget. Sama.
Martabak kubang. Martabak kubang nih pakai dagingnya daging rendang. Enak banget.
Ya, karena masakan Sumatera Barat ya seperti sate, soto Padang, kemudian martabak Kubang.
Itu sudah diterima oleh masyarakat Indonesia.
Sehingga kita berharap bukan hanya orang Sumatera Barat.
Tapi semua lapisan masyarakat bisa menikmati makanan.
Kalau di Pidijaya Aceh ada camilan yang cukup terkenal.
Yakni kerupuk muling atau emping melinjo.
Di salah satu desa, tepatnya Desa Blangbaroh, Kecamatan Gelumpang Baro.
Ada sentra produksi kerupuk muling yang dikenal dengan sebutan Dapur Janda.
Ya, pemilik dan pekerja di sentra produksi kerupuk muling ini semuanya berstatus janda.
Rosnita mempekerjakan lima tetangganya untuk memproduksi kerupuk muling di samping rumahnya.
Sempat berhenti produksi dan merumahkan karyawannya lantaran pandemi COVID-19.
Tahun 2020 dan 2021, di pertengahan 2022 permintaan kerupuk muling kembali meningkat.
Rosnita dan karyawannya pun kembali memproduksi kerupuk muling.
Harga yang sempat anjlok hingga Rp40.000 per kilogram.
Perlahan mulai naik hingga Rp60.000.
Untuk kualitas biasa dan Rp70.000 untuk kualitas super.
Dalam sehari, dapur ini bisa menghasilkan 50 hingga 60 kg kerupuk muli.
Satu bambu dapatnya 7 on. Itu kering.
Satu bambu mentah anak melinjo. Ya.
Dapat kerupuknya 7.
Ini dalam satu hari berapa bambu dapat Ibu?
Oh, siapnya kadang-kadang 10, kadang-kadang 9. Ini.
Dan ini saya beli banyak ya untuk oleh-oleh dan untuk bagi-bagi untuk keluarga juga yang di luar kota.
Kerupuk muling merupakan kuliner khas warga Pidi sejak ratusan tahun silam.
Untuk mengabadikan kerupuk muling sebagai salah satu kuliner khas.
Bupati Pidi periode 2017 hingga 2022 Roni Ahmad.
Membangun tugu berbentuk biji melinjo atau anak muling.
Di simpang lampu merah Kota Sigli.
Tim Liputan CNN Indonesia.